Laki-laki ganteng datang.
Kawan, sini dulu.
Aldino itu memang suka caper, kawan.
Kalian tidak sadar itu kah?
Yang lain lah pembahasannya.
Gimana sih Iki?
Jadi begini ya.
Beta sama tamang-tamang yang lain itu sudah sepakat.
Apalagi kamu ketua OSIS.
Jangan kamu ulangi kebiasaan buruk kamu.
Saya janji nggak akan saya ulangi lagi.
Bu, anak saya sudah janji.
Saya jamin kejadian ini tidak akan terulang lagi.
Lagi pula Aldino kan juga sudah maafin Rifki.
Jadi nggak perlu diskors, Bu.
Saya akan kasih keringanan.
Selama 2 minggu, kamu Rifki.
Harus bersihkan lapangan.
Dan juga perpustakaan.
Tapi kalau kamu masih ngulangin lagi masalah ini.
Kamu terpaksa saya skors.
Bu, saya lebih milih diskors aja deh, Bu.
Aneh banget sih Rifki.
Dia kan bisa ketinggalan banyak pelajaran.
Dan jangan bikin masalah lagi.
Harus jalanin hukuman. Lo pasti.
Gue tahu perempuan tuh suka nyimpan perasaannya sendiri.
Tapi Sal nggak apa-apa.
Lo pasti udah naksir kan sama gue?
Lo tau gak sih, lo tuh seharusnya bersyukur kalau gue itu masih takut sama guru BK.
Kalau enggak, gue udah cakar-cakar lu.
Gue takut banget lagi.
Lo mau ke mana?
Gue mau ke minimarket buat beli buah sama makanan buat jenguk Aldino ntar sore, kenapa?
Kalau gitu gue ikut nyumbang ya buat patungan.
Gue mau nanya sesuatu boleh kan?
Boleh lah, kenapa?
Tuh Aldino sama Rifki kenapa berantem kayak
beli duluan ya
Ternyata Riva baik juga ya anaknya.
ya kepo lah gue
Jadiin dia korban keplayboyan lo, oke?
Gue ngajarin dia korban.
Tapi kayaknya dia sendiri deh.

Gue biar.
Aja.
Aldino tuh sebenarnya baik-baik aja.
Tapi dianya aja yang sok minta CT scan sama opname.
Laki-laki ganteng datang.
Aldino itu memang suka caper, kawan.
Kalian tidak sadar itu kah?
Aduh.
Yang lain lah pembahasannya.
Jadi begini e.
Beta sama tamang-tamang yang lain itu sudah sepakat.
Mau bantuin hukuman.
Nggak usah, nggak usah.
Gue gak mau ya, itu urusan gue.
Pasti bokapnya si Aldino tuh yang nuntut pihak sekolah buat hukum lo seberat ini, Ki.
Ah, udah kan.
Udah gue bilang gak usah dibahas Aldino.
Udah mending bahas ultah sekolah aja.
Itu lebih penting tuh.
Ya kalau ide belum ada lah.
Yang penting kita harus cari sponsor.
Eh, emang proposal udah ada?
Ya belum lah.
Kita buat rencana acaranya seperti apa.
Kalau kau yang cari sponsor, pasti lebih cepat.
Kau kan pintar bicara toh. Nah.
Apalagi kalau pihak sponsornya cewek.
Keluarin dong jurus playboy cap kuda terbang lo. Kasih lihat kawan.
Gue.
Kurang baik apa gue sama lu?
Pesanan gue gak dateng-dateng.
Lu baru dateng.
ada yang mau hidup kak
Hei.
Dua pakai telur ya?
Riva, beta lapar.
Jadi cepat ya.
Boleh masuk gak?
Ya udah masuk aja.
Supaya lo cepet sembuh.
Ini tuh hasil dari patungan anak.
Makasih ya. Sama-sama. Tapi kayaknya ini
Udah mendingan deh. Udah bisa sekolah kan?
Gue juga pengen masuk sekolah.
Kepala gue masih pusing banget.
Sama badan gue juga lemes banget.
Al, lu tau gak?
Si Rifki kena hukuman 2 minggu.
Suruh bersih-bersih di sekolah.
Dia emang pantas dapat hukuman itu.
Biar aja dia jadi OB.
Lagian siapa suruh urusan sama anak.
Gue juga kasihan sama Rifki.
Tapi Rifki kenapa bilang gak akan ada Sabtu?
Kalau nggak ada api ya.
Emang lo bikin masalah apa sama dia?
Ya mungkin tuh bisa-bisa dia.
Buat ngebela diri sendiri.
Emang dari dulu Rifki suka nyari masalah orangnya.
Bentar, ini kalian benci sama Rifki karena
Emang dia orangnya jahat, suka emosian atau emang.
Cuman sekedar dia anak IPS.
Bukan gitu, Sel.
Kita sebenarnya gak benci sama Rifki.
Aldino digebukin sama Rifki tanpa alasan yang jelas.
Lo juga kan lihat sendiri, Shell.
Aldino dipukulin depan mata lo.
Ya, tapi pernyataan kalian tuh gak menjawab pertanyaan gue sama sekali.

jadi emang benci sama rifky nggak

s kyt japan